Ya, dan saat ini kita sudah terhubung dengan Kepala Bidang Medis Tim Koordinator Relawan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Bapak Yosef William, Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia, Bapak Hari Fadilah, lalu juga ada Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia, Profesor Zubairi Djoerban. Selamat malam, Bapak-Bapak.
COVID-19 di seluruh rumah sakit darurat COVID-19 di Indonesia. Saya ke Pak Yosef terlebih dahulu. Pak Yosef, ini sebenarnya bagaimana, Pak, kondisi di rumah sakit darurat ini? Oke, selamat sore semuanya, selamat sore Bu Fani. Baik, kondisi di rumah sakit darurat sebetulnya juga ini cukup penuh dan kapasitasnya juga tinggi di Wisma Atlet, dan juga pasien juga banyak, tenaga medis rata-rata sudah bertugas di sana cukup lama juga, dan memang tenaga medis juga mulai mengalami kejenuhan ya, dan mereka mulai capek juga. Karena sama saja mereka juga manusia dan pada saat ini mereka juga bertanya-tanya kapan ini selesai, kapan ini berakhir ya, karena pasti mereka juga sudah mulai letih semua.
Termasuk juga sebenarnya bukan hanya di Wisma Atlet, tapi juga di tempat.
Tempat lain juga di fasilitas layanan kesehatan lain juga semua.
Di puskesmas maupun juga di rumah sakit-rumah sakit juga semua mereka tenaga medis itu sudah mulai jenuh ya. Itu Fani ya. Ya, lalu tidak hanya di Wisma Atlet seperti yang Pak Yosef katakan, berarti di daerah lain juga kurang lebih sama begitu. Lalu ke Pak Zubairi ini bagaimana Pak ini merespons permintaan penambahan ini? Jumlah tenaga medis yang ditugaskan ini apakah mencukupi, Pak? Iya, bisa dikatakan dulu mencukupi, terus kemudian ada yang kan lumayan banyak itu yang terinfeksi sehingga harus karantina sehingga tidak bisa masuk kerja, sehingga memang banyak sekali permintaan dari rumah sakit rumah sakit rujukan untuk tambah. Itu sudah dikerjakan oleh Dinas Kesehatan DKI. Jadi saya kira untuk provinsi yang lain juga akan mengalami hal yang sama. Ya, lalu dengan IDI ini yang meminta jam kerja tenaga kesehatan juga di

maksudnya bukan hanya di rekaman bina sehingga mereka juga mulai bertugas di sana cukup lama juga dan memang tenaga medis juga mulai bertugas di sana cukup lama juga
Semakin lama seorang dokter ada di ruang COVID, itu akan semakin capek tentu dan akan risiko tertular semakin meningkat. Apalagi kalau kemudian terjadi kecapean, kelelahan atau istilahnya burnout.
Lalu Pak Zubairi, ini sebenarnya jumlah dokter yang ada yang bertugas saat ini itu berapa dan untuk yang idealnya itu sebenarnya berapa, Pak?
Jumlah sekarang ya sesuai dengan rumah sakit masing-masing.
Jadi setiap rumah sakit mempunyai jumlah dokter dan berbeda-beda.
Namun pada waktu mulai ada kolega yang terinfeksi harus karantina, maka memerlukan tambahan.
Dan tambahan itu permintaannya sudah disampaikan ke Dinas Kesehatan DKI dan sudah diberikan.
Yang saya maksud adalah kita kan skopnya juga harus skop Indonesia.
Langkah baik ke Jawa Timur maupun provinsi yang lain mulai menyiapkan tambahan untuk dokter-dokter yang bekerja di rumah sakit rujukan. Ya.
Sebelum saya ke Pak Yosef, ini saya ke Pak Harif terlebih dahulu.
Ini Pak Arief, penelitian dari Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia menyebutkan bahwa banyak tenaga medis ini mengalami kelelahan dan juga keletihan mental dalam menangani pasien COVID-19.
Untuk perawat sendiri ini Pak, bagaimana sebenarnya
Pengaturan jam kerja dan juga penugasannya begitu, khususnya bagi para perawat di seluruh Indonesia, Pak?
Terutama kita, terima kasih Mbak Fani.
Pertama kita bicara pada daerah-daerah yang epicentrum ya.
Yang memang pasti mengalami beban yang lebih berat ya dibanding dengan yang tidak begitu.
Saya lihat misalnya DKI, Jawa Timur, Jawa Tengah, Sulawesi Selatan.
Itu keluhan kelelahan memang sudah muncul.
Sudah muncul karena apa?
Karena berbagai faktor.
Pertama memang karena sudah lama.
Kemudian jam kerjanya memang jam kerja seperti biasa, seperti tidak ada pandemi. Ya.
Kemudian beban kita bertambah.
Dan ditambah satu lagi adalah banyak juga teman-teman kami yang terinfeksi sehingga harus istirahat. Ya.
Dan mereka harus karantina.
Maka harus ada yang bekerja.
Kadang-kadang dia overtime gitu.
Atau dibantu dengan tempat yang lain.
Sementara tempat yang lain yang tidak menangani COVID juga kekurangan.
Efek dominonya seperti itu.
Jadi saya kira ini penting sekali bagaimana kita bersama-sama untuk mengurangi jumlah yang sakit ini sehingga beban kita tidak menjadi berat. Gitu, Pak. Oke, nah kita akan lanjutkan bincang-bincang terkait hal ini. Bapak-bapak, kita akan jeda dulu. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Connected. Anda masih bersama kami di
CNN Indonesia Connected dan kita akan melanjutkan pembahasan masih bersama.
Kepala Bidang Medis Tim Koordinator Relawan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Yosef William.
Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia Hari Fadilah lalu.
Ada Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia Profesor Zubairi Djoerban. Bapak-bapak, Pak Yosef ini berbicara mengenai
Tentunya tidak hanya ada di epicentrum saja begitu.
Bagaimana Pak kondisi relawan tenaga kesehatan ini di berbagai daerah di Indonesia saat ini?
Ya, siap. Terima kasih, Bu Fani.
Kondisinya sebetulnya juga di semua tempat sebenarnya hampir sama.
Cuma memang beban kerjanya mereka yang berbeda.
Pada daerah-daerah epicentrum itu beban kerjanya jauh lebih tinggi.
Tapi di tempat yang lain juga mereka sebetulnya sama-sama saja.
Karena sekarang sebetulnya hampir di seluruh tempat di Indonesia juga.
Korban itu cukup banyak juga.

Letih juga, terutama sebetulnya.
Ini secara mental karena.
Sekarang mereka juga selalu menghadapi kemungkinan resiko untuk tertular.
Sehingga itu merupakan buat mereka itu.

Mereka juga tetap harus berjuang untuk menyelamatkan korban korban COVID yang ada.
Sehingga mereka harus tetap perform untuk semaksimal mungkin.
Lalu Pak, apa yang dilakukan untuk mengatasi
Kelelahan atau keletihan ini dan koordinasinya bagaimana, Pak, dari tenaga medis yang di daerah dengan yang ada di pusat?
Baik, siap. Jadi kalau misalnya kita selalu di pusat ini selalu siap memantau apa yang ada terjadi di daerah.
Bila kalau daerah membutuhkan, kita siap untuk mendorong relawan-relawan yang ada untuk menggantikan.
Dan kita juga memang seperti tadi, salah satu yang kita rencanakan adalah untuk memperpendek masa atau kerja atau masa shift daripada perawat yang biasanya mungkin 8 jam.
Kemudian mereka 2 hari berturut-turut 8 jam, kemudian mereka beristirahat ini nanti kita jadi naik turun.
Jadi 8 jam bertugas, kemudian istirahat, 8 jam beristirahat. Jadi lebih banyak istirahatnya.
Ya, berarti diperlukan penambahan jumlah tenaga medis dong Pak, karena jamnya kan dikurangi begitu dan shiftnya juga pasti ditambah.
Apa ditambah lagi begitu jumlahnya atau seperti apa?
Siap, saat ini juga memang betul kita sedang berusaha untuk menambah, terutama di sini tenaga dokter dan tenaga perawat.
Karena mereka yang langsung berinteraksi dengan para pasien.
Seperti contohnya sekarang di DKI sendiri kita membutuhkan hampir sekitar 1.000.
Orang tenaga perawat dan hampir 600 orang tenaga dokter untuk mengcover sekitar di Jakarta saja.
Untuk Jakarta dan sekitarnya, maaf.
Oke, berarti memang jumlah ini menjadi kunci begitu ya.
Saya ke Profesor Zubairi. Nah, Profesor, ini Menteri Kesehatan ini menyebutkan bahwa katanya ada 3.500 dokter internship atau magang yang siap membantu menangani pasien COVID-19.
Lalu bagaimana Pak, atau sejauh apa kesiapan para dokter magang ini?
Untuk menangani pasien COVID-19?
19? Ya, sekarang ini kan kekurangannya sudah diatasi oleh Kemenkes melalui Dinas Kesehatan, sudah memberikan lebih dari 1.000 tenaga kesehatan ke rumah sakit-rumah sakit rujukan. Jadi sementara sudah cukup. Nah, kalau mengenai magang itu ada beberapa hal yang perlu dicatat. Yang pertama adalah tentu kita
jadi sementara sudah cukup

Malah terinfeksi, malah meninggal.
Jadi pertanyaannya adalah seorang dokter itu baru bisa dikatakan boleh membantu kalau dia bisa mandiri, artinya.
Dia sudah mempunyai surat tanda registrasi STR, dia sudah mempunyai surat izin praktek, dan harusnya dia sudah diizinkan untuk bekerja mandiri.
Kan kita inginnya pada waktu tata laksana pasien supaya bisa meringankan.
Yang lain tentu sudah diizinkan untuk mandiri.
Kalau belum boleh mandiri itu saya agak khawatir.
Jadi lebih baik kita dibantukan.
Masih banyak juga dokter umum yang saat ini sudah lulus resmi, sudah praktek, namun yang bekerja tidak di khusus rujukan COVID.
Itu sementara saya kira cukup menolong.
Lalu Prof, antara dokter magang yang sudah bisa mandiri ini
Dan juga dokter umum yang tadi Prof sebutkan, itu tingkat kemandiriannya itu sudah berapa persen?
Ya, itu sampai sekarang masih bisa diatasi.
Jadi intinya adalah jangan sampai kita menempatkan seseorang pada posisi yang risiko tinggi.
Tanpa tahu, tanpa sadar, tanpa kompeten untuk melindungi diri.
Jadi bahwa tenaga kesehatan yang ada di rumah sakit wajib kompeten, wajib tahu.
Wajib paham.
Bisa menerapkan bagaimana melindungi dirinya.
Itu menjadi prasyarat yang tidak bisa ditawar.
Agar tenaga kesehatan.
Tersebut tidak tertular. Ini masalahnya kan penularannya melalui airborne, jadi amat mudah penularannya. Jadi memang harus hati-hati dan karena itu tenaga kesehatannya wajib yang
Ya, lalu Prof, ini tadi di awal Pak Yosef ini menyebutkan.
Kalau untuk DKI Jakarta saja perkiraan itu 600 tenaga kesehatan atau dokter yang dibutuhkan gitu.
Untuk ditambah dalam penanganan pasien COVID-19 saat ini.
Lalu ini seperti apa? Apakah sudah ada langkah dari IDI untuk mempersiapkan jumlah ini, kebutuhan ini, dok?
Ya, itu memang sebetulnya tugas dan kewajiban dari Dinas Kesehatan.
Dan Kementerian Kesehatan. Namun berdasarkan pengalaman yang lalu yang di Rumah Sakit Atlet.
Itu banyak juga yang disiapkan oleh IDI.
Oke, baik. Nah, kita ke Pak Yosef ini sekarang.
Pak Yosef, Anda ini merupakan Ketua Bidang Koordinator Relawan Medis.
Nah, sejauh ini dari mana saja Pak relawan yang bergabung begitu untuk membantu penanganan pasien COVID-19?
Baik, sekarang ini kita dari
Seluruh Indonesia ya.
Dari mana-mana.
Jadi baik itu dari daerah di seluruh Indonesia bergabung semuanya.
Itu Mbak Fani.
Ya, dan latar belakangnya, maksudnya profesi jumlah dokter itu berapa dan juga bagaimana kondisinya saat ini, Pak?
Baik, jumlah masing-masingnya saya tidak terlalu hafal.
Tapi kalau misalnya jumlah.
Relawan yang saat ini kita turunkan itu sekitar 1.700 sekian.
Relawan yang ada diturunkan di semua tempat yang ada.
Jadi itu terdiri dari dokter, perawat, apoteker, dan pendukung yang lainnya gitu.
Jadi dari semua profesi mereka semua bergabung semua di berbagai tempat.
Termasuk juga yang belakangan ini.
Banyak dibutuhkan adalah analis lab ya.
Karena sekarang lab ini banyak juga membutuhkan tenaga-tenaga pendukung.
Betul, Fani.
Saya ke Pak Arief.
Tadi Pak Harif ini sebelum kita jeda.
Pak Arief menyebutkan terkait kondisi para perawat yang bertugas di epicentrum.
Lalu bagaimana dengan kondisi teman-teman perawat yang ada di daerah, Pak?
Apa saja kendala yang dihadapi?
Kasus ini dan kecenderungannya orang yang terkonfirmasi tanpa gejala.
Maka kondisi teman-teman di daerah yang walaupun tidak epicentrum juga saat ini meningkat kewaspadaannya.
Itu, Mbak Fani ya.
Tentu ini juga mereka harus di tempat tempat yang punya resiko tinggi terjadinya kontak.
Mereka tetap harus juga menggunakan atau melakukan.
Upaya-upaya pencegahan dan pengendalian infeksi itu harus tetap secara sempurna begitu.
Walaupun bukan di daerah epicentrum gitu.
Itu yang saat ini.
Dan saya kira kalau untuk kondisi kelelahan memang sangat tampak.
Misalnya di DKI sampai hari ini itu saya lihat di link pemerintah daerah saja sudah membutuhkan perawat kurang lebih seribuan ya.
Itu untuk pemerintah daerah.
Belum yang di Wisma Atlet.
Wisma Atlet kemarin saya lihat 630 orang perawat yang dibutuhkan.
Ini bermakna bahwa memang pelayanan saat ini memang sangat membutuhkan tenaga tambahan.
Nah, kalau ada di beberapa daerah yang tidak belum berjalan rekrutmen relawannya di pemerintah daerah misalnya.
Itu masing-masing rumah sakit memodifikasi.
Mereka menutup sebagian ruangan yang tidak pelayanan COVID.
Kemudian tenaganya ditugaskan di tempat tempat pelayanan COVID.
Tetapi ada juga yang tidak menutup, maka mereka harus mungkin double job atau tambah jam.
Double shift atau tambah jam.
Nah, saya kira hal ini tidak baik untuk perlindungan kita.
Dan saya setuju sependapat dengan Pak Yosef dan Prof. Zubairi tadi bahwa jam kerja itu sebaiknya memang.
Di masa pandemi ini kita kurangi.
Konsekuensi negara memang harus menyediakan tambahan tenaga untuk memperkuat pertahanan terakhir ini.
Supaya kita bisa melayani secara optimal pasien pasien yang semakin meningkat ini.
Gitu Mbak Fani.
Iya, Pak Arief, tadi di awal Pak Joseph itu menyebutkan mengenai jumlah yang dibutuhkan begitu.
Tenaga medis tambahan untuk bisa membantu menangani COVID-19 ini.
Kalau dari perawat sendiri Pak, kesiapannya sejauh ini seperti apa?
Apakah ada semacam pelatihan atau training yang diberikan kepada para perawat seluruh Indonesia untuk membantu penanganan COVID-19 ini, Pak?
Pertama, kalau persoalan rekrutmen relawan itu ada dua, Mbak.
Ada dari pemerintah pusat, itu dari pintunya PPSDM.
Nah, di sini kami membantu PPNI melakukan rekrutmen awal.
Kemudian kita serahkan data-data itu by name, by address, by phone kepada Kementerian Kesehatan.
Jadi dari sana nanti untuk kebutuhan Wisma Atlet sebenarnya yang utama atau Pulau Galang ya, itu yang utama.
Tetapi di daerah-daerah itu PPNI di wilayah itu bekerja sama sama dinas kesehatan masing-masing.
Jadi misalnya di Jawa Timur hari ini saya mendapatkan info 6 yang dibutuhkan tambahan.
Kemarin-kemarin banyak, tapi hari ini sudah mulai kurang 6 yang dibutuhkan.
Nah, di DKI ternyata memang meningkat kebutuhannya.
Nah, kalau pelatihan setelah mereka masuk itu untuk di Wisma Atlet itu ada khusus pelatihannya.
Selama 4 hari secara daring.
Tetapi kalau secara umum PPNI ini melakukan kegiatan daily zoominar atau seminar harian.
Yang informasi tentang COVID, COVID, COVID, dan pelayanan COVID.
Supaya siapa pun yang akan memberikan pelayanan, termasuk relawan, calon relawan, mereka sudah paling tidak memahami.
Tentang bagaimana pelayanan COVID.
Begitu Mbak Fani.
Nah, ini pertanyaan terakhir untuk ketiga narasumber hari ini.
Ini selain pengurangan jam kerja, penambahan jumlah tim medis.
Ini apalagi yang dibutuhkan dari pemerintah ini untuk melindungi dokter dan juga tenaga kesehatan?
Kita ke Pak Yosef terlebih dahulu.
Baik, terima kasih Mbak Fani.
Maksudnya kalau dari pemerintah kita membutuhkan salah satunya adalah dukungan support.
Supaya komunikasi dan koordinasi yang ada itu bisa lebih baik dan lebih lancar.
Terutama antar kementerian ya.
Antar kementerian-kementerian yang ada itu bisa lebih baik dan lebih lancar.
Kemudian yang kedua yang kita pengen sebetulnya kepada masyarakat, kita menghimbau kepada masyarakat.
Marilah kita patuhi dan lakukan protokol kesehatan secara disiplin dan ketat.
Supaya kita juga bisa membantu tenaga medis yang ada.
Ada di belakang dan mengurangi beban kerja mereka.
Dengan makin sedikit masyarakat yang tertular COVID ini.
Ini tuh bukan.
Selanjutnya ke Prof. Zubairi.
Ini Prof, apalagi Prof yang dibutuhkan untuk melindungi dokter dan juga tenaga kesehatan?
Ya, tentu harapannya para dokter dan tenaga kesehatan yang lain itu menerapkan hidup sehat agar lebih kuat, tidak mudah capek dan.
Menjadi tetap waspada pada waktu memakai dan melepas APD.
Teratur setengah jam juga amat dianjurkan dan sayur bunga.
Dan tentu dukungan dari manajemen rumah sakit serta dari pemerintah.
Baik, mungkin sebuah penghargaan yang sangat menyenangkan hati saya juga memberikan kekuatan untuk.
Supaya tidak mudah.
Tidak mudah capek emosi, capek mental, capek fisik.
Baik, lalu ke Pak Harif Fadila.
Ini apalagi Pak kalau untuk perawat yang dibutuhkan?
Baik, tadi terima kasih saya kurang mendengar dari Prof. Jubairi.
Tapi saya tambahan dari Pak Yosef adalah.
Saya kira kita membutuhkan tambahan atau suplemen nutrisi untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita.
Nah, ini saya dengar.
Dan semoga ini.
Ini sudah akan mulai jalan ini pemberian tambahan nutrisi khusus pada daerah 9 provinsi prioritas.
Saya mendengar seperti itu.
Semoga ini bisa berjalan dengan baik.
Nah, yang kedua adalah.
Tentu kita petugas kesehatan ini tidak merata mendapatkan fasilitas pemeriksaan atau testing.
PCR. Nah, program pemeriksaan PCR bagi petugas kesehatan secara rutin ini sangat diperlukan.
Supaya kita bisa memetakan dari awal.
Dan tidak menjadi tenaga kesehatan itu tidak menjadi sumber penularan.
Dan juga dia bisa bekerja secara aman dan efektif dalam rangka pelayanan secara optimal.
Nah, saya kira itu tambahan dari saya, selain APD harus lengkap.
Dan juga tentu barangkali bisa juga kita harus menyediakan satu fasilitas-fasilitas untuk konseling.
Free counseling psikologi ya kepada para petugas kesehatan itu mungkin secara berkala.
Dan kepada teman-teman yang memang punya potensi untuk terguncang.
Namanya psikologisnya. Itu Mbak Fani, saya kira tambahannya.
Iya, tentunya kita harapkan agar dokter, perawat, tenaga medis ini tetap sehat, tetap bersemangat untuk membantu.
Semuanya kita untuk berperang melawan COVID-19 ini.
Terima kasih Pak Zubairi Jurban, Ketua Satgas COVID-19 ID.
Bapak Yosef William, Kabid Medis Tim Koordinator Relawan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19.
Dan juga Bapak Hari Fadilah, Ketua Umum DPP PPNI sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu Bapak-bapak.